Memahami instruksi pelatih saat mengikuti seleksi pemain tim nasional U17 di lapangan ABC Senayan Kamis pagi. Aaron adalah salah satu pemain diaspora yang masih dipertahankan pelatih Bima Sakti dalam rangkaian seleksi untuk persiapan Piala Dunia U17 November mendatang. Seleksi berlangsung ketat, pelatih terus menilai kebugaran fisik pemain. Skill dan agility melalui permainan 1-2 sentuhan serta simulasi pertandingan.
Pemain berdarah Ambon Korea Ji Dabin mengakui seleksi berlangsung kompetitif dengan intensitas yang tinggi di lapangan.
Karena ini persiapannya kan Piala Dunia, jadi latihannya juga lebih berintensitas dan lebih berat.
Ya, target saya ya semoga saya bisa jadi inti di tim ini dan bisa
Main maksimal di Piala Dunia nanti.
Menurut Bima, pemain seleksi akan melakukan uji tanding di Bali Agustus nanti.
Tak tanggung-tanggung, Nabil Ashura dan tim akan menghadapi klub raksasa dari Spanyol, Barcelona.
Sekarang ada 34 pemain dan kemarin kita udah pulangkan beberapa pemain.
Dan rencananya minggu ini juga kita akan ada pengurangan lagi.
Dan insya Allah hari Minggu kita akan pindah latihan, kita akan pindah ke Bali.
Karena tanggal 2 kita rencanakan.
Bertanding melawan Barcelona U18.
Kemudian tanggal 5-nya kita bertanding lagi lawan Kashima, tim dari Jepang.
Setelah uji tanding di Bali, para pemain yang lolos seleksi akan mengikuti pemusatan latihan di Jerman.
Dan akan menggelar sejumlah uji tanding internasional.
Mahardika Utama, Aryo Asmoro, Jakarta.